Saudara, Provinsi Jawa Tengah meraih peringkat kedua.
Hasil evaluasi penyelenggaraan pemerintah daerah.
Capaian peringkat Jawa Tengah ini.
Mengungguli Provinsi Jakarta dan juga Jawa Barat.
Provinsi Jawa Tengah menerima penghargaan kinerja.
Berdasarkan hasil evaluasi penyelenggaraan.
Pemerintah Daerah atau EPPD tahun 2000.
Pada kategori ini, Jawa Tengah meraih peringkat kedua.
Dengan status kinerja tinggi.
Mengungguli Provinsi Jakarta yang berada di peringkat ketiga.
Dan Jawa Barat yang berada di peringkat keempat.
Pemprov Jawa Tengah mengapresiasi penghargaan ini.
Dan berkomitmen untuk terus meningkatkan pelayanan.
Untuk Jawa Tengah mendapatkan peringkat kedua.
Saya rasa ini suatu prestasi.
Prestasi yang cukup membanggakan.
Dan kita harapkan ya ke depan Jawa Tengah.
Dengan apa namanya predikat ini bisa diikuti juga oleh.
Kabupaten ataupun kota madya yang lain.
Penghargaan ini diserahkan oleh Menteri Dalam Negeri.
Tito Karnavian di puncak peringatan.
pembelian penghargaan ini diingatkan hari otonomi daerah ke dua puluh delapan
Penilaian ini berdasarkan laporan penyelenggaraan.
Pemerintah Daerah Provinsi tahun 2000.
Pemberian penghargaan itu dilaksanakan secara objektif.
Dan itu kemudian dilakukan wawancara lagi.
Sehingga akhirnya kemudian terpilih.
Terdapat juga kabupaten dan kota di wilayah
Administrasi Jawa Tengah yang mendapatkan penghargaan.
Seperti Kabupaten Wonosobo dan Wonogiri.
Serta Kota Surakarta dan Semarang.
Alfian Rahman, Kompas TV Surabaya, Jawa Timur.